Karena Romo kita Lengan Wolu terluka parah. Aku yang menyelamatkannya. Meskipun keadaannya seperti itu. Hanya
Aku satu-satunya yang peduli padanya. Apa kamu mengerti, Iblis? Apa kami dapat mempercayaimu, Yunda? Ya, terserah saja padamu. Kamu mau mempercayaiku atau tidak. Tapi kenyataannya sesuai dengan kata-kataku, Iblis. Baiklah kalau begitu. Tapi kalau sampai Yunda bohong,
Bopo masih ingat sekali.
Bagaimana suara tangismu?
Menyentuh tanganmu yang lembut.
Rasa bahagia itu.
Tidak akan pernah tergantikan oleh apa pun.
Dan tidak akan pernah kembali.
Cantik seperti biungnya.
Akan aku beri nama Dewi Nawangsi.
Dewi Nawangwulan yang terkasih.
Maafkan Bopo yang tidak bisa membahagiakan kamu.
Yang jarang ada di rumah.
Kalau benar itu adanya.
Itu sungguh sangat kejam sekali.
Tetapi aku belum tahu pasti.
Mengapa Ki Lengen Wolu menjadi seperti itu?
Tapi dapat kupastikan Prabu Giripati.
Bahwa dalang dari semua ini.
Adalah Ratu Geneng Permoni.
Apa kalian tahu?
Di mana Gendeng sekarang?
Di mana rombongan Setrogonomite berada?
Tapi sampai sekarang.
Aku belum tahu.
Keberadaan dari Ratu Geneng Permoni.
Mereka berada di tempat tinggal iblis Tompomoko.
Ternyata dia bekerja sama dengan Setro Gondomayit.
Dan tentunya juga dengan Jaka Tarub.
Aku tahu tujuannya sekarang.
Tujuan manusia pengusik itu.
Tujuannya adalah pusaka.
Dia memang tidak berniat berkuasa.
Dia kabur membawa taring monyet Keraton Giripati.
Kalian tahu semua kan?
Pusaka itu tidak akan berfungsi.
Kalau tidak diberikan secara langsung oleh para penguasanya.
Tetapi dia tetap saja kabur membawa taring monyet keraton Giripati milikku.
Lalu apa maksudnya dengan semua itu, Kang Mas?
Tujuannya adalah senjata.
Jika keempat pusaka di masing-masing keraton dilebur menjadi satu.
Itu akan menjadi senjata.
Senjata satu-satunya yang bisa melukai Romo.
Apa yang kulihat selama ini di Koco Benggolo?
Adalah dendam dari Jakataru.
Tapi mengapa, Prabu?
Mengapa Jaka Tarub memiliki dendam kepada sang penguasa langit?
Yang penting kita sudah tahu tujuannya, Nawang Wulan.
Bekerja sama dengan iblis Tompomuko dan Jakataru.
Pusaka dari Setro Gondomayit.
Berada di tangan Jakataru.
Kamu benar, Nawang Wulan.
Tinggal pusaka terakhir.
Lebih baik kita sekarang berkumpul di Keraton Segoro Kidul.
Untuk mengamankan pusaka itu.
Cepat atau lambat.
Jaka Tarub pasti datang ke Keraton Segoro.
Gitu.
Jaka Tarub.
Rombongan Setro Gunumai dan Jaka Tarub sudah bersiap.
Mereka sedang menuju ke sini.
Ya, jalan satu-satunya.
Memang kita harus berperang.
Aku harus berperang melawan pasukanku sendiri.
Kurang ajar memang Jaka Tarub.
Tapak Musti, siapkan pasukan.
Aku harus memanggil Cundomani.
Tidak kusangka orang-orang terdekatku pergi.
Hendaru tidak mungkin bermaksud buruk.
Pasti ada alasan lain sehingga dia menghilang dari kita.
Lebih baik kita konsentrasikan pusat dan pikiran pada perang yang akan kita hadapi.
Aku
Aku
Aku

memematikan nama lima immigration yang hitam